Dengan langkah cepat untuk tiba ke sepeda motor miliknya, sejumlah pengemudi ojol ini
Langsung tancap gas agar dapat terhindar dari razia parkir liar yang digelar petugas.
Dinas Perhubungan di Jalan Asia Afrika, Jakarta Pusat pada Selasa pagi.
Akibatnya, para ojek online ini pun panik dan hanya bisa pasrah tak berkutik saat diamankan petugas.
Mereka mengaku kecewa dan menganggap razia yang digelar petugas seakan menjebak.
Sebenarnya presiden kita aja ngedukung apa? Biar masyarakat bisa keluar dari
Pandemi ini ya, tapi justru yang ke bawahnya ini ya.
Kondisinya seperti ini, jadi malah nyusahin orang-orang kecil gitu.
Harapannya gimana, Pak? Harapannya ya tolong lebih bijak lah dalam menangani.
Permasalahan ini mereka itu tidak mentaati.
Sebelumnya, petugas menyisir Jalan Palmerah Timur. Namun sayang, di lokasi itu puluhan ojek.
Online berhasil kabur dari petugas. Selanjutnya kendaraan yang terjaring razia.
di jalan asia afrika jakarta
pusat pada siang pagi